Saudara pemerintah Kabupaten Pulau Taliabu, Maluku Utara bersama ratusan guru, pelajar dan unsur Forkopimda.
Menggelar upacara peringatan Hari Pendidikan Nasional 2024 di alun-alun HKG Kota Bobong.
Pada pelaksanaan upacara Hari Pendidikan Nasional 2024 di Kabupaten Pulau Taliabu.
Sejumlah tamu undangan mengenakan pakaian adat Nusantara untuk menjaga semangat mencintai dan melestarikan budaya.
Diharapkan pada momentum Hari Pendidikan Nasional ini ada pembenahan pada sarana pendidikan.
Dan akses infrastruktur di Kabupaten Pulau Taliabu oleh pemerintah pusat.
Sebagai kabupaten termuda di Provinsi Maluku Utara, anggaran pendidikan masih minim.
Selain itu, akses jalan di Taliabu juga masih memprihatinkan.
Karena kita dengan adanya program Merdeka Belajar, kita anggaran di Dinas Pendidikan itu masih terbatas.
Dengan adanya DAU kita juga di Kabupaten Pulau Taliabu itu DAU yang paling terendah dari Kabupaten Maluku Utara.
Jadi saya minta bantuan kepada Bapak Presiden dan Pak Menteri supaya untuk pembangunan sekolah dan seperti.
Alat-alat peraga supaya diperhatikan lebih banyak lagi untuk membantu Kabupaten Pulau Taliabu.
Lebih maju lagi dengan pendidikan yang lebih baik lagi.
Zahra Yolanda Aliongmus, istri Bupati Pulau Taliabu, sekaligus Bunda Pau Taliabu mengatakan,
Perlu adanya sinergi Pokjapaud dan Dinas Pendidikan untuk mengontrol perkembangan anak.
bapak presiden juga mengatakan yang terakhir di kabupaten pulau taliabu adalah perkembangan anak
Bunda PAUD Kabupaten Pulau Taliabu dan juga Dinas Pendidikan di Kabupaten Pulau Taliabu harus selalu bekerja sama.
Dengan Bunda PAUD dan juga lembaga-lembaga, lalu Pokja-Pokja Bunda PAUD untuk memperhatikan anak-anak usia dini.
Dari PAUD, TK, SD sampai SMP, lalu SMA.
Agar supaya selalu memperhatikan anak-anak usia dini.
Selain upacara, digelar juga pemotongan tumpeng serta pembagian hadiah pada pemenang lomba pada rangkaian peringatan Hardiknas.